Dan kita beralih ke informasi selanjutnya.
Di mana pelaksanaan ujian nasional berbasis komputer.
Terus ditingkatkan oleh Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Sejak diterapkan pada tahun 2015 lalu.
Dan walaupun demikian masih banyak sekolah di beberapa provinsi.
Yang melakukan ujian nasional secara manual.
Dan berikut beberapa informasi dan data ujian nasional tahun ajaran 2016.
Sejak diterapkannya ujian nasional berbasis komputer,
Banyak fakta dan data terekam di tahun 2017 ini.
DKI Jakarta merupakan salah satu provinsi yang hampir memenuhi pelaksanaan ujian nasional.
Dengan berbasis komputer.
Di DKI Jakarta, sekolah penyelenggara UNBK lebih dari 2.300 lokasi.
Hal itu sangat jauh dengan sekolah yang non-UBK hanya 18 lokasi saja.
Siswa yang mengikuti UNBK untuk tingkat SMP hingga SMK sebanyak 260 ribu orang.
Dan siswa yang tidak menggunakan UNBK sebanyak 250 peserta.
Wilayah Jawa Timur hampir nyaris sama antara sekolah penyelenggara UNBK dan non-UNBK.
Setidaknya 4.600 sekolah melakukan ujian nasional berbasis komputer.
Dan sebanyak 5.700 sekolah tidak menggunakan berbasis komputer.
Siswa yang melaksanakan UNBK cukup banyak, yaitu sebesar 623 ribu peserta.
Dan siswa non-UNBK sebanyak 283.000 peserta.
Di Banten, provinsi yang bersebelahan dengan DKI Jakarta.
Sekolah yang menyelenggarakan ujian nasional berbasis komputer.
Hanya 991 lokasi, berbanding jauh dengan sekolah non-UNBK yang mencapai 2.300 lokasi.
Walau demikian, di wilayah Banten siswa yang melaksanakan UNBK mencapai 128.000 peserta.
Dan siswa yang tidak melaksanakan ujian nasional berbasis komputer sebanyak 168 ribu peserta.
Bergeser ke wilayah timur Indonesia menjadi semakin berkurangnya pelaksanaan ujian nasional berbasis komputer.
Seperti Provinsi Sulawesi Barat, hanya 38 sekolah.
Yang siap melakukan UNBK dan 661 sekolah melakukan ujian nasional secara manual.
Siswa yang melakukan UNBK sebanyak 7.000 peserta.
Dan siswa yang non-UNBK hampir 5 kali lipat, yaitu berjumlah lebih dari 33.000 peserta.
Menurut Kemendikbud, sekolah yang melaksanakan UNBK seluruh Indonesia.
Mulai dari tingkat SMP hingga SMK sebanyak lebih dari 20.
Dan sekolah non-UNBK dua kali lebih banyak, yaitu lebih dari 52 ribu lokasi pendidikan.
Sedangkan jumlah siswa yang mengikuti ujian berbasis komputer lebih dari 3.100.000 peserta.
Hampir sama dengan siswa non-UNBK sebanyak 3.300.000 peserta. Muhammad Fikri, CNN Indonesia.